Udah tenang kan sekarang ya? Udah jangan pikirin itu yang tadi.
Kalau mama mau kasih aku uang.
Boleh nggak kalau aku minta 5 juta?
Boleh nggak, Ma? Ah, berapa sah? 5 juta? Tapi.
Kalau menurut saya, justru dari penemuan SIM card ini, itu dapat mengerucut pencarian.
Ini. Karena dari sini kita bisa menemukan identitas pemiliknya.
Ya, tadi kita juga berpikir seperti itu. Cuman jujur kita nggak tahu langkah selanjutnya itu.
Seperti apa. Baik, Pak. Kalau begitu saya akan segera langsung bekerja. Maaf, saya mau bertanya.
Cuman mungkin di luar konteks ya. Silakan. Itu pergelangan tangan kenapa ya?
Walaupun gaji yang gue dapetin sedikit, tapi gue tetap harus sampai sekarang.
Daripada nanti kepotong sama.
Buat bayar kartu kredit gue kan? Pusing lagi nanti gue.
hai daripada nanti kepotong sama buat bayar kartu kredit gue kan
Aduh. Masa gue minta sama papa?
Mama sih? Pasti kan gak bakal.
Kok tasnya doang sih?
Gimana ini?
Mau pakai telepon lagi.
Waalaikumsalam, iya.
Ini aku udah deket kok, Ma.
Ya tunggu aku ya.
Oke, kalau gitu cukup rasa.
Nanti kalau misalnya Bu Rosa mau konsultasi lagi.
Saya sore-sore begini juga nggak ada masalah.
Pasti dokter, saya akan hubungin.
Terima kasih, dokter.
Bahkan saya sampai gak bisa menceritakan yang sejujurnya pada dokter Andi.
main di sini
Bentar sini, Mbak.
Kiki taruh belakang dulu ya.
Kenapa mama gak bisa kita jenguk?
Gak bisa kita jenguk.
Siapa bilang nggak bisa dijenguk?
Bukannya Andin udah dipindahin ya rumah sakitnya ya?
Kenapa aku gak bisa dijenguk?
Iya sih harusnya.
Udah pindah rumah sakit.
Kamu kenapa panik gitu sih mukanya?
Enggak, Bu, gak apa-apa, Bu.
Sa?
Kenapa sih?
Kok nangis kenapa?
Aku habis kecopetan.
Terus apa yang diambil? Kamu gak apa-apa kan?
Semua gaji aku yang aku ambil dari ATM semua diambil sama pencopet itu, Mas.
Astagfirullahaladzim, ya Allah.
Sekarang aku gak megang uang sama sekali, Ma.
Aku nggak tahu besok harus gimana, Ma.
Udah, kamu tenang aja ya.
Udah, yang penting kamu gak apa-apa.
Nanti mama kasih uang pegangan buat kamu ya.
Udah jangan sedih gitu dong ya.
Akhirnya acting gue berhasil juga.
Udah sah, udah kamu tenang aja ya.
Kita makan sekarang sambil bicarain masalah villa, ya.
Kamu udah tenang kan sekarang ya?
Lu jangan pikirin itu yang tadi.
Kalau mama mau kasih aku uang, boleh nggak kalau aku minta 5 juta?
Boleh nggak, Ma?
Berapa sah? 5 juta?
Ya udah, nanti Mama kasih ke kamu ya.
Makasih ya Allah.
Kamu bisa ceritain ya kejadian sebenarnya di villa gimana sebenarnya?
Mama pengen tahu soalnya.
Jadi gini, waktu di villa itu ada kejadian kebakaran di gudang.
Tapi syukur dari semua orang gak ada yang terluka.
Cuman yang bikin situasinya makin pelik ya.
Sienna belum tahu ada di mana keberadaannya dan sama siapa.
Mama jangan berpikir terlalu jauh, oke?
Ada yang lebih penting dari itu, Ma.
Yang aku mau tanyain ke mama.
Beberapa kali aku ngeliat Nino berantem sama Sienna.
Mama tahu nggak?
Mereka itu berantem karena apa?
Gak mungkin aku bilang kalau penyebab mereka berantem itu adalah Sienna.
Karena dia nuduh Nino udah menghamili dia.
Mama gak tahu, Sa.
Memangnya kenapa sih?
Ya itu yang jadi pertanyaan aku sekarang, Ma.
Aku sih berpikir apa ya mungkin Nino dipanggil ke kantor polisi karena ada berhubungan dengan kebakaran itu, mah.
Ditambah Nino kan juga nggak diundang ke villa itu.
Sienna kan juga nggak diundang, tapi mereka datang.
Aku mau cari tahu.
Mama juga pengen tahu sih yang sebenarnya apa yang terjadi.
Mau pesen makan mah?
Waitressnya mana ya?
Ya Allah, No, kamu tuh ada-ada aja sama Sienna.
Oh, ini hanya luka kecil aja saat saya di apartemen sebelum saya ke sini tadi.
Apa perlu saya buka, Pak, supaya Pak Al dan Pak Randy lihat?
Ah, gak usah. Gak usah, gak usah, gak apa-apa.
Kalau memang lukanya masih baru kan nanti takutnya kalau dibuka tutup infeksi.
Baik, kalau begitu saya izin pamit dulu, Pak.
Kalau tidak ada lagi yang perlu dibicarakan, saya lebih baik pamit dan saya langsung bekerja.
Oke, terima kasih banyak.
Terima kasih, Pak.
Intinya saya cuma mau apa pun yang Anda temukan, langsung kabari ke kami.
Pasti, Pak. Baik.
Oh ya, nanti selain saya dan Pak Al, akan ada satu orang lagi yang akan masuk ke tim kita. Namanya Riza.
Oh, iya, tidak masalah. Justru semakin banyak orang dalam pencarian ini kan semakin baik.
Benar ya, Pak? Kalau begitu saya langsung izin pamit, Pak.